Kita ke informasi pertama, pemerintah kembali memperpanjang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Sejak Selasa kemarin hingga 2 minggu mendatang.
Pemantauan kepatuhan protokol kesehatan menjadi fokus pemerintah.
Terutama menjelang Hari Raya Idul Fitri dan mobilitas mudik Lebaran.
Data yang dilaporkan oleh Satgas Penanganan COVID-19 menyebutkan.
Pada Selasa 5 April 2022 terdapat penambahan kasus positif sebanyak 2.282 kasus.
Untuk kasus sembuh terdapat 4.798 kasus.
Serta 72 kasus kematian pada tanggal yang sama.
Walaupun tren kasus kejadian COVID-19 menunjukkan penurunan.
Serta banyak pelonggaran terhadap mobilitas masyarakat seperti pelonggaran syarat perjalanan.
Namun perlu dilakukan peningkatan pemantauan kepatuhan protokol kesehatan di berbagai wilayah.
Pada tingkat desa sebagai ujung tombak penegakan protokol kesehatan.
Apalagi menghadapi musim mudik Lebaran mendatang.
Peningkatan juga perlu diupayakan pada pengawasan di tingkat terkecil.
Yakni desa atau kelurahan.
Utamanya pada daerah asal dan tujuan mudik yang akan datang seperti Jawa dan Sumatera.
Penting untuk ditingkatkan kedisiplinan protokol kesehatan bagi masyarakat di wilayah tersebut.
Sayangnya masih sangat sedikit desa atau kelurahan di wilayah masing-masing provinsi di Indonesia.
Yang telah melaporkan kepatuhan protokol kesehatan di wilayahnya. Sementara Organisasi Kesehatan.